Alat ini dapat adalah alat mendeteksi jumlah orang yang berada. Dalam.
Rangka pencegahan penularan COVID-19.
Seorang santri pondok pesantren di Jombang, Jawa Timur.
Menciptakan sebuah alat untuk mendeteksi kapasitas ruangan.
Alat ini akan memberikan sinyal jika kapasitas ruangan sudah penuh.
Sesuai ketentuan protokol kesehatan.
Dirinya memanfaatkan alat kamera sensor yang dipasang di pintu masuk dan pintu keluar.
Kemudian, LED metrik disambungkan ke program yang dapat dimonitor melalui handphone.
Alat ini akan memberikan sinyal alur keluar masuk orang dalam ruangan.
Sesuai dengan setting protokol kesehatan.
Inovasi ini pun mendapatkan gelar juara 2 dalam ajang Madrasah Robotic Competition.
Yang digelar Kemenag Pusat.
Orang yang berada dalam ruangan yang berapa yang masuk dan yang keluar gitu.
Untuk menghindari social distancing.
Untuk menghindari kerumunan.
Apa yang mendorong adik tertarik untuk membuat alat ini?
Karena sesuai kondisi terkini yang mengharuskan kita bersosial distancing.
Maka kami menciptakan alat ini.
Yang mana ini di tengah pandemi COVID.
Dalam ajang Madrasah Robotic Competition yang dilaksanakan oleh Direktur KSKK.
Madrasah kami dapat juara.
Sementara itu, tim dari Institut Teknologi Telkom.

Untuk membantu pemulasaran jenazah COVID-19.
Krain ini terdiri dari tiga alat yang memiliki fungsi berbeda.
Yakni keranda otomatis yang digunakan untuk membawa peti jenazah.
Dari kamar mayat ke ambulans.
Kemudian ada kren yang dipasang di atas liang lahat.
Dan berfungsi menurunkan peti mati dari keranda.
serta alat rel khusus roda keranda yang dipasang di kedua sisi liang lahat
Rel khusus roda keranda yang dipasang di kedua sisi liang lahat.
Rektor IT Telkom Surabaya menyatakan,
Pembuatan kren pemulasaran jenazah COVID-19 ini.
Diberikan ke empat rumah sakit di Jawa Timur.
Dengan bantuan dana dari pemerintah.
Crane ini memudahkan teman-teman yang bertugas melakukan pemulasaran jenazah.
Yang pakai APD, yang awalnya teman-teman ini harus menggendong.
Atau mengangkat peti jenazah, sekarang tidak perlu lagi.
Karena begitu jenazah ini disucikan, masuk ke peti, peti langsung bisa.
Dibawa ke sini ada rollernya, kemudian crane ini otomatis masuk ke ambulans.
Karena persis kompatibel ya dengan brankar dan sebagainya.
Kemudian dari ambulan dibawa ke pemakaman, dikeluarkan dari ambulan.
Langsung di atas liang lahat, kemudian tekan tombol, dia turun ke liang lahat.
Sementara itu, Direktur Rumah Sakit UNAIR mengatakan,
Inovasi ini bisa sangat berguna bagi semua rumah sakit.
Dalam proses pemulasaran jenazah COVID.
Sangat Membantu di dalam pemulasaraan jenazah, khususnya dalam proses pemakaman.
Karena dengan bantuan atau dengan menggunakan fasilitas crane ini.
Maka potensi transmisi atau penularan daripada COVID-19 ini.
Daripada petugas pemulasara jenazah dan orang-orang di sekitarnya.
Termasuk keluarga itu menjadi lebih kecil.
Yang kedua juga efisiensi tenaga, karena petugas pemulasara jenazah sekarang ini.
Di era pandemi ini cukup lelah ya. Petugas kami juga lelah sebenarnya.
Tapi itu kita tidak boleh menyerah.
Inovasi ini diharapkan dapat dibuat secara massal.
Dan diberikan kepada rumah sakit-rumah sakit di seluruh Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.